Bali dikenal sebagai wilayah yang kental mempertahankan budaya serta adat istiadatnya.
Salah satu kesenian warisan leluhur yang hingga kini tetap lestari adalah seni topeng.
Bagi masyarakat Bali, kata topeng berarti tutup atau tapel.
Yakni benda yang dipakai untuk menutup wajah.
Di Bali, istilah topeng pertama kali dijumpai pada Prasasti Bebetin pada Saka 818 atau 890-an Masehi.
Prasasti ini menyebutkan topeng sebagai partapuka, yaitu seni topeng atau perkumpulan topeng.
Tapi banyak pula masyarakat Bali yang percaya.
Seni topeng merupakan bentuk kesenian yang dibawa para dewa bagi manusia di bumi.
Jadi kalau kita menelusuri topeng di Bali termasuk juga wayang.
Dimulainya dari pengalaman spiritual, lalu pengalaman spiritual itu membentuk norma spiritual.
Lalu setelah reformasi spiritual yang disebut Tantra.
Itu akhirnya akan menang.
Menghasilkan ritual. Ditransformasikan tantra itu ke dalam praktek ritual.
Menjadi dia berbagai kesenian gitu.
Nah, dalam keseniannya apa-apa yang didapatkan dari tantra itu menjadi bentuk-bentuk tertentu, menjadi.
Bisa menjadi mudranya, gerakannya, bisa menjadi mantra ucapannya, bisa menjadi yantra bentuknya.
Di Bali, seni topeng dibagi dalam tiga golongan.
Topeng wali, yaitu topeng yang dikeramatkan.
Topeng Bebali sebagai bagian utama tari topeng pengantar upacara adat.
Dan topeng Bali Bali Hanbura, topeng untuk hiburan semata.
Berbeda dengan sebagian besar kesenian topeng di Indonesia.
Topeng Bali identik sebagai komponen penting acara keagamaan dan ritual.
Topeng Bali bertujuan untuk mengusir roh jahat sebagai simbol raja-raja terdahulu.
Bahkan sebagai benda keramat.
Oleh karena itu dulu tidak sembarang.
Orang bisa membuat topeng atau menarikannya.
Esensi topeng Bali itu dulu kan dia satu sebagai proteksi.
Topeng-topeng itu kan ditarikan untuk diperlukan spiritnya untuk memproteksi lingkungan.
Memproteksi orang-orang yang melakukan upacara.
Makanya dulu tidak sembarang orang yang menarikan topeng.
Tidak sembarang orang yang membuat topeng.
Tidak sembarang orang yang bisa memiliki topeng di rumahnya.
Orang-orang tertentu, karena topeng itu memang dia sebagai perwujudan.
Sebagai jembatan dewa-dewa Tuhan memberikan anugerah kepada manusia.
Untuk memberikan perlindungan kepada.

mulai dari garis elemen utama yang membentukkan topeng bali
Mempengaruhi nilai dan karakteristik topeng Bali.
Mulai dari garis, elemen utama yang membentuk raut wajah dan rambut.
Lalu ada bentuk, elemen kedua yang menentukan wujud topeng.
Apakah dewa, manusia, atau binatang dan raksasa?
Yang tak kalah penting adalah warnanya.
Di mana warna putih dikaitkan dengan karakter lembut dan merah sebagai pemarah.
Berdasarkan karakter ini, topeng Bali dibagi dalam beberapa kelompok.
Yakni topeng keras yang merupakan sosok petarung.
Topeng tua yang menggambarkan tokoh sesepuh.
Topeng bondres yang mencerminkan karakter rakyat biasa.
Dan topeng ratu sebagai refleksi kalangan bangsawan.
Ada pula jenis khusus seperti barong, yaitu makhluk mitologi Bali.
Topeng Calonarang yang memperlihatkan sosok buruk rupa simbol.

Topeng Jauk yang membentuk sosok peralihan manusia dan raksasa.
topeng telet yang membentuk sosok peralihan manusia dan raksasa
Yakni sekutu barong dengan wajah dan watak yang halus.
Bagi masyarakat Bali, topeng tidak hanya sebagai seni pahat.
Namun menjadi bagian penting dalam pentas adat yang kental dengan tarian dan teatrikal.
Keberadaan topeng seakan tidak bisa dilepas dari tariannya.
Tiap tarian topeng Bali syarat akan makna.
Yang dipresentasikan dalam
Penokohan. Ceritanya pun banyak mengambil legenda Ramayana dan Mahabharata.
Barata, tiap karakter memiliki kekhasan tersendiri dalam pentas tari topeng.
Bali. Ada banyak ragam pertunjukan tari topeng di Bali. Tari topeng Pajegan salah satunya.
Tari topeng Pajegan merupakan tarian yang diperuntukkan.
Bagi upacara sakral keagamaan. Tari Pajegan biasa dibuka dengan tari topeng tua.
Dengan busana megah menggambarkan sosok pria.
Lanjut usia. Pertunjukan tari Pajegan memiliki.
Tingkat spiritual tinggi. Penarinya mengemban tugas.
Tugas memberikan pencerahan bagi penonton mengenai inti dan tujuan upacara.
Selain topeng panca yang dimainkan lima orang.
Ada pula tari topeng bondres.
Tari topeng ini banyak menampilkan tokoh lucu.
Dengan humor yang segar.
Kesenian ini menggabungkan berbagai unsur tarian.
Kelucuan dan humor yang ada dalam tarian ini.
Tergambar pula dalam bentuk topengnya.
Yang banyak mengambil mimik wajah yang unik.
Jadi setiap daerah di Indonesia ini.
Mempunyai gaya style topeng yang berbeda-beda.
Dari bentuknya maupun dari karakter dan filosofinya.
Makanya seperti tadi saya ceritakan.
Kalau di Bali itu komplit sekali.
Karena memang banyak sekali karakter topeng di sini.
Terutama dalam karakter Mahabharata itu tadi.
Lalu kalau di Jawa itu Panji tidak sebanyak yang di Mahabharata.
Tapi lumayan.
sebenarnya karena banyak banyak
Kalau dikumpulin di list gitu, wah.
Partnernya banyak sekali.
Hanya bedanya kalau di Bali.
Ekspresi topeng sendiri itu lebih keluar ekspresinya.
Seperti misalnya dalam topeng-topeng bondres.
Ataupun just yang lucu-lucu itu.
Itu kan banyak mengekspresikan karakter manusia.
Jadi ada yang mulutnya begini.
Ada yang macam-macam lah itu.
Lebih ke humanisme juga.
Cuman yang sudah distiler.
Menjadi karakter di dalam topeng.
mereka sampe yang lebihyi percaya consepi wira environment
makanya seharusnya agak menanjakan
Topeng Bali. Keahlian membuat topeng.
Tumbuh sejak abad ke-18 dan.
Berkembang secara turun-temurun.
Almarhum Iwayan Tangguh adalah salah satu penopeng kenamaan Bali.
Yang berasal dari desa Singapadu.
Gaya topeng sang empu yang berpulang di usia 80 tahun ini.
Tampak dekoratif sekaligus realis dengan warna warni cemerlang.
Tak heran, karyanya banyak dipamerkan di luar negeri.
Dan dipakai pada upacara keagamaan.
Kepiawayan Iwayan Tanggung menghadirkan topeng yang sangat halus dan sakral.
Kini diwariskan ke anaknya, Iketut Kodi.
Sudah hampir 40 tahun, dosen Institut Seni Indonesia di Denpasar ini.
Menekuni seni topeng Bali.
Tidak hanya dikenal sebagai penopeng.
Iketut Kodi juga piawai dalam penarikan tari topeng dan dalang wayang Bali.
Selain piawai dalam seni pahat,
Seorang maestro pembuat topeng juga harus memiliki pengetahuan.
Tentang sastra dan daya imajinasi yang kuat.
Dari sastra itu, seniman itu akan berimajinasi.
Dengan membaca sastra Babad, bagaimana Gajah Mada, bagaimana Aryo Damar.
Bagaimana dalam Arsujaya Raja Majapahit yang pertama berdasarkan sastra yang dia baca.
Dari sanalah dia berimajinasi.
Kalau sastra seperti ini, kehebatnya disebut dalam sastra seperti ini.
Kira-kira topengnya seperti ini.
Untuk membuat topeng keramat.
Yang digunakan setiap kegiatan ritual tidak sembarangan.
Penetapan tanggal baik mutlak dilakukan.
Pemilihan ari membuat topeng diperhatikan.
Berdasarkan kalender kan. Sudah itu tempat tumbuh kayunya itu diperhatikan.
Dan seniman, keseriusan seniman ini, dan pengalaman seniman itu.
Makanya kalau topeng-topeng yang keramat.
Itu kan kayu itu biasanya dia tumbuhnya di perantaran kuburan.
Atau di tempat-tempat suci.
Sudah itu hari membuatnya itu juga mencari hari yang baik.
Masang warnanya, cari hari yang pas.
Kayu pule banyak dipakai sebagai bahan dasar topeng.
Karena ringan, mudah dibentuk, dan tahan lama.
Selain kayu pule, ada pula jenis kayu jaran.
Serta kayu jepun.
Kayu yang sudah dipilih kemudian dipotong.
Disesuaikan dengan karakter topeng yang akan dibuat.
Topeng Bali memiliki ukuran tertentu dibandingkan topeng daerah lain.
Setelah itu kayu mulai diukir.
Tahapan pertama dari ukiran adalah membuat rongga topeng.
Yang memakan waktu beberapa jam.
kemudian bahan kayu diamplas agar halus
pengukiran dan penghalusan bisa memakan waktu berhari hari

Penopeng pun harus memastikan tiap ukiran sesuai dengan imajinasinya.
Mulai dari ukuran mata,
Dan kuratan-kuratan wajahnya.
Seniman-seniman topeng itu membuat topeng.
Khususnya topeng untuk ditarikan itu pasti dia akan melihat bentuk topeng itu bagaimana tarinya.
Kalau tarinya seperti ini, topengnya semestinya bagaimana?
Tari juga seperti itu. Kalau topengnya seperti ini, tarinya bagaimana?
Sehingga antara seniman pembuat topeng dan seniman penarinya ini saling membaca.
Urutan yang tidak kalah penting adalah pewarnaan.
Dulu, para penopeng Bali menggunakan warna Bali, yakni warna-warna yang diambil dari alam.
Warna putih diambil dari tulang, warna kuning dari batu, biru diambil dari warna sejenis bunga, dan hitam dari kepulan asap.
Namun pewarnaan ini tidak lagi dilakukan karena semakin sulitnya mendapatkan barang baku dan perekat warnanya.
Padahal warna Bali dipercaya membuat topeng lebih hidup.
Topeng yang dipakai dalam acara keagamaan dan ritual biasanya membutuhkan waktu berbulan-bulan dalam pengerjaannya.
Setelah selesai, topeng sakral akan ditarikan.
Pada proses ini, topeng dan penarinya harus melakukan serangkaian upacara perkawinan.
Upacara ini menjadi amat penting karena secara spiritual menjadi pengikat agar topeng semakin terlihat hidup dan menyatu dengan tariannya.
Secara upacara ada, yang di Bali itu namanya upacara pesakapan topeng.
Itu upacara perkawinan topeng.
Itu tujuannya tiada lain supaya antara seniman topeng.
Itu bisa kawin, bisa menyatu dengan topeng saat dia menari di panggung.
Tidak semua penari bisa menarikan topeng sakral.
Dibutuhkan keyakinan dan pengontrolan emosi yang tinggi serta keseimbangan spiritual.
Pertama kali saya pakai topeng yang sakral itu, saya merasa bahaya.
Kalau saya tidak cukup kuat, pakai topeng ini saya bahaya. Kalau saya kalah dengan topeng ini, mungkin saya bisa jadi.
Makanya kalau untuk pakai topeng sakral seperti itu, tidak cukup hanya latihan tari saja.
Mungkin perlu latihan apa semacam meditasi atau untuk apa namanya.
untuk spiritual juga harus mendalami

Dalami. Kita perlu.
jangan berpikir pikir jangan berpikir pikir
Serahkan saja sebagai.
Jangan sombong.
Penuh pertimbangan dan akurasi, terlebih memerlukan beragam proses upacara.
Membuat topeng Bali kental akan nuansa sakral.
Namun di tengah upaya mempertahankan tradisi turun temurun ini.
Tak bisa dipungkiri, regenerasi seniman topeng sakral Bali mulai berkurang.
Sejumlah anak muda Bali lebih memilih tradisi lain dibanding menopeng.
Sekarang itu sudah apa ya, sudah terlalu padat diisi dengan hal-hal yang lain gitu.
Untuk teman-teman anak-anak muda sekarang kan.
Jadi waktu mereka untuk melakukan katakanlah kegiatan membuat topeng.
Itu sepertinya sudah tidak masuk lagi dalam listnya itu kan.
Karena mereka udah fokusnya ke arah yang beda-beda semua gitu.
Kurangnya minat terhadap seni topeng.
Tidak hanya dalam pembuatannya.
Museum yang menampilkan ragam topeng pun tidak mampu menarik minat anak muda untuk mengunjunginya.
Rumah topeng dan wayang di Gianyar, Bali.
Menjadi salah satu tempat beragam koleksi topeng Bali banyak ditampilkan.
Tempat ini menjadi ruang belajar sekaligus ruang pameran dan pertunjukan topeng.
Bicara tentang animo ya.
Tempat ini memang bagus ya.
Sebuah preservasi budaya yang luar biasa.
Dikunjungi oleh wisatawan mancanegara.
Domestiknya agak kurang ya.
Tetapi ada satu kegiatan misalnya kunjungan dari.
Siswa-siswa sekolah dasar, SMP atau SMA yang ada di Bali.
Dan itu merupakan satu bagian dari edukasi.
Yang disadari bersama.
Oleh baik di rumah topeng maupun oleh masyarakat di dunia pendidikan.
Topeng Bali adalah wujud kesenian bernilai luhur yang dimiliki masyarakat Bali.
Sebuah kesenian yang mengandung makna mendalam.
Yang bertutur akan kebaikan serta cerita masa lampau.
Agar sejarah dan budaya tak lekang dimakan waktu.
Seniman Bali tidak pernah lelah berkreasi.
Meski diterpa tatanan kehidupan modern.
Masih ada yang tetap teguh.
Mempertahankan tradisi turun temurun warisan leluhur.
Walau dengan beragam adaptasi.
Ikomang Gede Marjana salah satunya.
Pria 21 tahun ini mampu mengubah tumpukan kardus bekas.
Menjadi karya topeng yang bernilai seni tinggi.
Topeng Barong dipilih sebagai trademark kreativitasnya.
Kalau Komang kenapa memilih karton, kardus bekas?
Barang-barang sisa gitu untuk bikin ini yang bagus banget ini.
Karena kalau bikin barang gini kan bahannya mudah didapatkan.
Dan apa namanya?
Dan mungkin ini apa namanya ya, mengurangi sampah lingkungan ya. Mengurangi sampah di lingkungan ya.
Bekerja sebagai pengecat di sebuah showroom mobil di Denpasar, Bali.
Komang tahu betul memanfaatkan waktunya.
Di tengah jam istirahat,
Tangannya tidak berhenti berkreasi dengan kardus kardus bekas.
iko manggede marjana kampung denpasar bali

Waktunya ini.
Apalagi bekerja.
tetapi sekarang bekerja juga kan
Bekerja mungkin bisa di jam istirahat saya mengerjakan seperti.
cara memberi refleksi
Buat tapalnya ini.
Gitu.

Tidak mudah mentransformasikan kardus dan koran bekas menjadi karya seni topeng barong.
Dibutuhkan banyak percobaan dan belajar untuk mencapai dimensi topeng yang sesuai.
Belajarnya dari mana? Apa ada guru sendiri atau gimana?
Sebenarnya ini proses belajarnya dari sosial media ya.
Dari lihat-lihat videonya atau belajar ada guru kayak di Canggu.
Jadi ada yang lebih ke otodidak tapi dipoles lagi ya. Ada ya. Ah, iya, otodidak. Iya.
Berawal dari tantangan yang ia terima, Komang akhirnya semakin berani bereksplorasi dengan beragam wajah barong.
Dimulai ketika seorang wartawan, Iwayan Sumadika, mencari topeng barong sebagai objek untuk karya foto.
Yang akan dilombakannya pada awal tahun 2016.
Pertemuannya yang tidak disengaja ini ternyata menjadi jembatan Komang untuk lebih mengeksplor kemahirannya membuat topeng.
Suatu keberuntungan bagi saya yang menekuni bidang fotografi ini bisa dimanfaatkan untuk properti.
Dan akhirnya tantangan itu dijawab oleh Komang.
Kira-kira dia perlu waktu sekitar itu kalau tidak salah 2 mingguan.
Dia sudah bisa menyelesaikan pesanan saya. Untuk yang pertama kalinya dia dapat order itu.
Dan saya puas dengan hasilnya ternyata.
Di luar ekspektasi saya, lebih halus garapannya.
Kepiawaian membentuk topeng dipercaya keluarga merupakan reinkarnasi leluhur.
Bakat seni Komang sudah terlihat sejak taman kanak-kanak dan terus berkembang ketika masuk SMA.
Usia.
5 tahun itu sudah mulai dia kelihatan bakat-bakat seninya itu.
Mulai dari bikin layangan-layangan kecil itu loh.
Dunia bermainnya identik dengan alam gitu, alam sekitar.
Jadi dia itu dekat dengan masyarakat yang bermain di alam dan lain sebagainya.
Nah, dari sana dia kelihatan sekali sudah mulai melihat ogoh-ogoh, mulai melihat-melihat hal-hal yang terkait dengan seni.
Komang merupakan salah satu anggota kreatif di Rumah Budaya Penggak Menmersi.
Di sini keahliannya membuat topeng dari bahan bekas semakin terasa.
Topeng topeng berbahan baku kertas dan kardus bekas berwarna cerah belum ia jual.
Topeng buatan Komang banyak dipesan sebagai benda koleksi dan sebagai sarana edukasi.
Terkadang sejumlah anak muda datang untuk melihat dan belajar bagaimana membuat topeng dari bahan bahan bekas.
Setiap urutan mengerjakan topeng diajarkan.
Mulai dari menempel kertas bekas hingga terbentuk pola wajah barong.
Kemudian menguatkan dengan perekat hingga proses pengecatan dengan warna warna cerah.
Tidak hanya topeng, kreasinya juga diwujudkan dalam membuat barong dengan bahan sisa.
Mulai dari koran bekas hingga jerami dan daun lontar kering.
Biasa dipakai untuk kegiatan-kegiatan apa ya, keagamaan atau spiritual.
Nah, kalau topeng-topeng yang dibuat oleh Komang sendiri, apakah juga dipakai untuk kegiatan seperti itu?
Kalau barong dari bahan bekas ini kan lain gini fungsinya.
Mungkin ini untuk dipentaskan di mana saja atau bisa untuk dipelajari ya.
festival gitu ya
Kalau barong sakral kan lain tuh.
Tradisi tidak akan pernah mati selama masih ada yang menjadi pemerhati.
Sama halnya topeng Bali, tidak hanya menjadi sebuah pertunjukan.
Namun menjadi bagian penting dalam menjaga tatanan budaya sakral masyarakat Bali.
Sebuah proses panjang kesenian asli yang diharapkan tetap lestari.